Untuk bisa mendorong masyarakat kelas menengah bisa membelanjakan uang mereka saat pandemi COVID-19.
Terutama untuk membeli mobil baru. Kita akan bahas dengan ekonom Joshua Pardede.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Dari hasil polling yang dilakukan oleh CNN Indonesia ini dari 350 responden.
Nah, ini kan berarti persentase untuk yang ragu-ragu dan juga belum mau untuk membeli mobil baru.
Walaupun ada kebijakan ini masih tinggi.
Sebenarnya menurut pengamatan Anda, apakah kebijakan ini akan efektif dan tujuannya bisa tercapai tidak ya?
Ya, saya pikir memang di tengah kondisi pandemi yang masih kita alami saat ini,
Tapi tentu kita melihat ada optimisme ya terkait juga dengan program vaksinasi yang sudah berjalan.
Saat ini sudah masuk dalam tahap kedua gelombang pertama.
Dan ini akan terus berlanjut ke depannya.
Dan kalau kita lihat juga dalam hal beberapa leading indicator menunjukkan bahwa.
Konsumsi ataupun spending masyarakat ini pun juga diharapkan akan cenderung membaik.
Sekiranya nanti kondisi pandemi ini ataupun.
Apa namanya, penanganan COVID ini jauh lebih baik.
Meskipun memang persepsi awal dari masyarakat mungkin masih ada beberapa yang cukup ragu ya untuk melakukan spending.
Tapi kalau kita lihat dalam hal perhitungan dari dampaknya pada harga mobil sendiri.

Plus ditambah lagi juga dengan adanya kebijakan dari OJK.
OJK ya untuk menurunkan ATMR untuk pembiayaan kendaraan bermotor.
Saya pikir ini memang setidaknya akan mendorong peningkatan penjualan otomotif.
Dan juga secara khusus adalah untuk mendongkrak kredit kendaraan bermotor yang masuk dalam kredit konsumsi masyarakat.
Sehingga yang kita harapkan setidaknya kalau kita lihat dalam hal penjualan otomotif sendiri.
Saya sih meyakini bahwa at least setidaknya peningkatan ataupun pertumbuhan penjualan mobil di tahun 2021 ini.
Dan dari sisi produksinya pun juga ini turun cukup signifikan ya.
Dan saya pikir ini kombinasi harmonisasi kebijakan yang sudah diperlihatkan oleh pemerintah dan juga otoritas lainnya.
Sehingga kita harapkan apa namanya, meskipun memang tadi masih banyak apa namanya yang ragu ya, karena memang kebutuhannya belum ada.
Dalam hal untuk kebijakan ini sendiri, ini setidaknya akan bisa mendorong permintaan kredit kendaraan bermotor.
Cukup apa namanya, cukup menguntungkan ya bagi konsumen ataupun masyarakat.
Tapi kalau kita bandingkan dengan produksi dan juga bagaimana kemudian strugglingnya ini industri otomotif.
Apakah kebijakan ini bisa menjawab yang menjadi tantangan-tantangan dari industri otomotif?
Ya, ini makanya ini yang kita lihat ini mungkin sebagai jump start ya.
Jumpstart dari untuk khususnya industri otomotif ya.
Karena di sisi lainnya kan stimulus untuk sisi produksinya ini sudah diberikan oleh pemerintah melalui PEN ya.
Untuk melalui misalkan untuk anggaran insentif usaha, ya, keringan pajak untuk dari sisi produsennya.
Dan juga di sisi lainnya juga ada beberapa stimulus lainnya yang sudah dikeluarkan.
Tapi tentunya ya.
Kita tahu juga bahwa industri otomotif ini.
Ini juga merupakan salah satu industri manufaktur yang bisa menyerap tenaga kerja dalam jumlah besar.
Dan juga punya apa namanya, punya kapabilitas ataupun punya nih apa namanya.
Daya saing untuk ekspornya sendiri. Ya.
Kita lihat saat ini meskipun memang dalam 2 tahun terakhir ini kecenderungannya penjualan mobil ini menurun.
Tapi nyatanya.
Kinerja ekspor untuk otomotif ini justru malah meningkat.
Sehingga saya pikir apa namanya ya kita harapkan dengan adanya pelonggaran kebijakan ini untuk keringanan PPnBM.
Plus ditambah lagi juga kebijakan penurunan DP ya, setidaknya tadi sekali lagi ini akan bisa menyasar tadi kelas menengah dan kelas atas ya.
Karena khususnya tadi apa namanya yang memang beberapa tahun terakhir ini mungkin belum ada niatan.
Mengganti mobilnya, tapi mungkin karena sudah umurnya dan tentunya ini kita lihat dengan produksi otomotif ataupun mobil yang dengan apa namanya.
Dengan tipe yang terbaru kita harapkan ini akan bisa menarik minat dari masyarakat ya.
Meskipun memang tidak, sekali lagi saya belum melihat ini akan balik lagi ke level normalnya untuk penjualan 1 juta unit ya.
Untuk menjawab sejumlah konsumen yang sampai saat ini mungkin masih ragu, masih ada belum ada niat untuk bisa melakukan spending seperti itu terhadap adanya mobil-mobil baru.
Apa yang kemudian sebaiknya dilakukan oleh pemerintah mengingat seperti yang tadi Mas Joshua Pardede sampaikan.
Ini akan memberi efek domino nih karena industri otomotif itu pegawainya banyak, itu juga akan membantu mereka secara perekonomian, kemudian juga untuk ekspornya juga.
ya tentunya yang perlu dikatakan adalah ya ini adalah perusahaan yang sangat bergantung untuk membuatnya lebih bergantung ya
Nanti sekiranya nanti tanggal 1 Maret ini sudah dikeluarkan kebijakan itu resmi dan juga kebijakan DP sudah efektif.
Tentunya ya tadi diperlukan juga sosialisasi kebijakan itu sendiri ya dari pemerintah.
Bagaimana pemerintah juga meyakinkan.

karena kita tahu bahwa dampak dari penurunan perusahaan ini ya yang sangat bergantung di dalam kebutuhan ya di dalam kebutuhan
Khususnya di periode 3 bulan pertama ini cukup signifikan.
Ya, nanti akan mulai berkurang lagi di 3 bulan kedua dan 3 bulan terakhir itu.
Diskonnya paling kecil.
Tentunya yang kita harapkan apalagi di sisi selain itu juga momentumnya.
Saya pikir momentumnya adalah di kuartal kedua di bulan April atau Mei.
Khususnya di Mei ya, ini kita harapkan ada THR.
Dan kita harapkan juga bahwa yang kelas menengah khususnya.
Yang berpendapatan tetap ya, karyawan swasta ya ataupun ASN.
Saya pikir yang memang apa namanya, dengan kondisi tadi sudah dapat THR.
Dan kita melihat juga bahwa progres dari vaksinasi ini pun juga cukup cepat.
Dari sisi pemerintah dibandingkan dengan misalkan negara-negara di kawasan Asia.
Sekalipun, saya pikir ini akan memberikan optimisme ya, dan kita meyakini bahwa.
Dengan optimisme yang terus dibangun oleh pemerintah.
Khususnya bagaimana meyakinkan ya, confident untuk spending dari masyarakat.
Karena itu saya pikir menjadi modal ya, modal dan juga bagaimana.
Didorong oleh konsumsi masyarakat, sehingga bagaimana mengajak masyarakat.
Tadi program apa namanya ya tadi menggalakkan ya, karena kan kita tahu juga bahwa.
Mobil yang diperuntukkan dalam program ini adalah mobil yang dengan konten lokal.
Artinya tentunya ini bisa akan menggerakkan lagi ataupun akan berdampak positif.
Juga buat industri dalam negeri dan juga tadi untuk pemberdayaan tenaga kerja.
Sehingga ini kita harapkan akan bisa meningkatkan pendapatan masyarakat.
Ada multiplier effect begitu ya Mas ya terhadap adanya kebijakan ini.
Baik, terima kasih banyak Mas Joshua Pardede sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Di CNN Indonesia.